Media sosial tengah ramai membicarakan tentang bahan bakar minyak jenis Pertalite.
Yang dianggap lebih boros setelah mengalami kenaikan per 3 September lalu.
Sempat juga ramai tentang pemberitaan bahwa adanya perubahan warna.
Yang terjadi pada produk Pertalite yang membuat masyarakat yakin.
Bahwa memang ada perbedaan antara produk Pertalite sebelum dan sesudah kenaikan harga.
Ya, kekhawatiran masyarakat ini juga diperkuat dengan semakin panjangnya antrian di SPBU.
Nah, kondisi ini juga bisa saja mengindikasikan bahwa kendaraan bermotor.
Memang lebih cepat mengalami kehabisan bahan bakar.
Awalnya saya tidak percaya, saya ternyata bukan dari saya aja.
Banyak pengguna lain dan teman-teman saya juga mengatakan.
Pertalite itu sekarang cepat habis.
Hal senada juga dirasakan oleh Aryadi.
Hingga akhirnya pria yang berprofesi selaku kurir ekspedisi ini.
Memutuskan untuk berganti jenis bahan bakar.
Semenjak saya ngerasain, saya merasa boros di situ, saya akhirnya pindah.
Saya sekarang pakai.
Menanggapi tudingan ini, PT Pertamina Patra Niaga memastikan.
Pihaknya tidak pernah mengubah kualitas maupun komposisi Pertalite.
Pasca kenaikan harga BBM.
Quality control juga terus dilakukan sejak BBM turun dari kapal.
Hingga distribusi ke SPBU.
Kami tegaskan sekali lagi bahwa tidak ada perubahan spesifikasi.
atau kualitas pada produk BBM RON 90 atau yang kita kenal dalam Pertalite.
Yang dijual di lembaga penyalur resmi Pertamina.
Sebenarnya warna asli BBM itu adalah bening.
Sehingga kita menambahkan zat pewarna.
Ini hanya bertujuan untuk masyarakat umum dapat membedakan.
jenis BBM yang digunakan.
Dan zat pewarna ini atau warna itu tidak berpengaruh terhadap performa.
Atau kualitas atau spesifikasi BBM.
Pemerintah lewat Ditjen Migas juga melakukan pengujian terhadap kualitas Pertalite. Ya, dapat Anda saksikan ini.
Di 6 SPBU di DKI Jakarta.
Hasilnya, melansir dari halaman Lemigas, Dirjen Migas Tutuka Ariaji mengatakan
Seluruh BBM Pertalite sesuai spesifikasi.
Sementara itu, ahli bahan bakar dan pembakaran Fakultas Teknik.
Mesin dan Dirgantara Institut Teknologi Bandung, Trius Wijayanto.
Menilai tudingan penurunan kualitas Pertalite baru bisa dibuktikan.
Bila ada uji teknis di laboratorium dengan skema engine test bed.
Dengan uji teknis, dugaan itu bisa didukung atau disanggah.
Berdasarkan data dan fakta yang ada.
Ya, begitulah pendapat ahli maupun sanggahan dari pihak Pertamina.
Tapi yang pasti bisa kita lakukan saat ini adalah mengetahui caranya.
Menghemat BBM dengan cara berkendara yang benar.
Adalah hindari kemacetan.
Tapi bila harus dihadapkan dengan macet,
Nah, yang jadi masalah adalah.
Kemampuan manusia dalam mengontrol emosi.
Itu kan berbeda-beda.
Ada yang mungkin dikejar waktu.
Kemudian ada yang sudah ditunggu orang.
Sehingga mereka terlihat stres.
Ketika stres, mereka mengemudikannya jadi seruntulan.
Ke kanan, kiri, segala macam.
Dan perlu diketahui,
Kendaraan bermotor yang sebelumnya diisi.
Pertamax lalu berganti ke Pertalite.
Juga bisa membuat konsumsi BBM jadi terasa lebih boros.
Hal ini terjadi karena Pertamax secara umum memiliki nilai kalor dan oktan.
Yang lebih tinggi dibanding Pertalite.
Tim Liputan, CNN Indonesia.